Kenapa teman-teman? Putri ada salah ya sama teman-teman?
Bukan, Put. Bukan itu, Put. Ini ya, Put, kita kasih tahu apa alasannya. Kenapa teman-teman kamu gak mau.
Awas, awas.
Teman-teman pada nyebur.
Teman-teman.
Tolong Abi. Tolong. Tolong.
Ya Allah, aku harus gimana ya Allah?
Allah.
Bunda Dari tolongin Putri.
Bunda Dari.
Tolongin teman-teman Putri.
Teman-teman gak ada yang bisa berenang.
Tolong selamatkan anak-anak itu.

Ini apa ini? Ini nggak tahu, Zara. Ini apa ya?
Apa itu tadi ya? Bunda Dari, Putri tolong teman-teman Putri dulu ya.
Teman-teman, kalian nggak apa-apa. Tadi itu apa ya, Put? Iya, Put. Kamu lihat nggak sih? Putri, Putri.
Teman-teman kenapa? Kak Siti, Zara, ceritanya nanti aja.
Kalian berdua ini sebenarnya dari mana sih? Tadi kan izinnya sama mama mau pergi ngaji.
Kenapa sekarang pulang-pulang malah basah semua begini? Hah? Kalian pasti bohong kan? Kalian malah pergi.
Main kan? Terus kenapa yang basah cuma kalian berdua dan nih bocah mungil si Putri nggak basah?
Sebenarnya ke mana sih? Maafin Putri, Tante Mira. Tadi yang jatuh.
Sama Zara. Lama jawabnya. Udah, ayo. Zaki, Zara masuk, ganti baju. Ayo.
Kenapa sih?
Kalian sibuk kok malah main sepeda?
Kalian gak mau ngaji ya buat Menganti?
Maaf ya, Put. Sebenarnya kita nggak mau bohongin ke kamu.
Iya, Put, kita nggak mau bawain kamu.
Aku nggak mau latihan ngaji sama kamu, Put.
Maafin Beno ya, Put. Kenapa?
Putri ada salah ya sama teman-teman.
Bukan, Put. Bukan itu, Put.
Nih ya Put, kita kasih tahu apa alasannya.
Kenapa teman-teman kamu gak mau latihan ngaji?
Itu karena kamu sombong sih, Put. Kamu suka pamer.
Iya, dan kamu tahu nggak?
Di belakang kamu itu diem-diem mereka pada ngomongin kamu.
Makanya jangan suka pamer.
Rasain dijauhin sama temen-temen kamu.
Pamer, sombong. Astagfirullahaladzim, teman-teman.
Demi Allah, Putri ngajakin kalian ngaji bukan buat pamer.
Ada niat Putri buat pamit sama kalian.
Itu nggak bener kan?
Kenapa sih kalian semua tega sama Putri?
Yes, akhirnya kita bisa nangisin si Putri.
pak pak pak
Lihat dulu.
Si Putri.
Banget.
Kalian itu ngeselin ya. Terus kita mau bilang apa sama Putri?
Iya, Maura, Nana. Tega banget sih sama Putri.
Putri masih sedih ya karena ucapan Maura dan Nana tadi.
Bunda Dari percayakan kalau Putri nggak ada niat buat sombong.
Putri gak pernah mau pamer sama temen-temen Putri.
Teman-teman Putri pikir Putri tukang pamer.
Putri sedih, Bunda Dari.
Sayangku, jangan sedih ya.
Bunda Dari percaya sama kamu.
Kamu gak mungkin jadi anak yang sombong.
Kalau mereka benar-benar teman kamu.
Mereka tidak akan percaya sama perkataan Maura dan Nana.
Udah ya, sayang.
Jangan sedih ya.
Bunda Dari punya hadiah buat kamu.
Apa itu Bunda Dari?
bagus banget bunda dari
Bunda Dari?
Bagus banget, Bunda Dari.
Ini buat kamu, sayang.
Makasih, Bunda Dari.
Putri jangan sedih lagi ya.
Justru dengan kejadian seperti ini.
Itu yang membuat persahabatan Putri, Beno, Zara, Arul, dan Siti.
Insya Allah, Bunda Dari.
Putri cantik nggak, Bunda Dari?
Kak Siti, aku boleh nanya nggak?
Kok Kak Siti mau nemenin Putri?